Rilis lembaga Saiful Mujani Research and Consulting SMRC menunjukkan elektabilitas Prabowo menyalip Anies seperti yang tadi kita dengarkan bersama.
Direktur Riset SMRC menyebut safari politik Anies Baswedan kemungkinan atau belum menunjukkan peningkatan elektabilitas bagi Anies Baswedan.
Tapi yang meraup keuntungan elektoral justru partai pengusungnya, yaitu Partai Nasdem.
Apakah ini memang sudah diperhitungkan Partai Nasdem bergabung bersama kita malam hari ini?
Secara virtual ada Kang Saan Mustopa, Ketua DPW Partai Nasdem. Kang Saan, selamat malam.
Kemudian ada Mas Denny Irvani, Direktur Riset SMRC. Mas Denny, selamat malam.
Saan, saya ke Kang Saan dulu ya, Mas Denny ya.
Kang Saan, kalau misalnya kita melihat hasil yang terkini dari SMRC sudah sesuai dengan perhitungan atau justru tidak diduga ada penurunan nih elektabilitasnya disalip di situ, Kang Saan?
Ya, pertama tentu kita mengapresiasi ya, berterima kasih sama SMRC, Mas Denny, dan kawan-kawan yang memang reguler atau rutin melakukan survei.
Dan tentu ini menjadi panduan juga buat kami di Nasdem dalam kerangka baik secara partai maupun calon presiden Pak Anies Baswedan.
Nah, terkait dengan soal fluktuasi ya dalam survei itu kan hal yang biasa dan wajar.
Artinya ada dalam satu era survei Pak Anies di atas Pak Prabowo, ada dalam satu masa survei Pak Anies di bawah Prabowo.
Tapi dalam rentang margin error. Dan menurut saya fluktuasi dalam survei hal yang biasa dan itu sangat dipengaruhi oleh dinamika internal maupun juga dinamika di luar.
Nah, terkait dengan apa tadi yang disampaikan bahwa ada efek elektoral.
Terhadap Partai Nasdem, tentu kami tidak pungkiri bahwa di beberapa daerah dan ketika di overall secara nasional Partai Nasdem ada peningkatan.
Dan peningkatan itu juga akibat dari efek ekor jasnya Pak Anies terhadap Partai Nasdem.
Kami tidak pungkiri bahwa itu ada.
Tapi kalau misalnya hanya Nasdem yang diuntungkan dalam konteks pencapresan Pak Anies.
Enggak juga, kita ada semacam simbiosis.
Mutualisme ya.
Bahwa Nasdem dapat kotel efek, Pak Anies juga ketika deklarasikan itu dapat kepastian.
Jadi saya punya data juga ketika Pak Anies sebelum dideklarasikan oleh Partai Nasdem.
Baik data dari SMRC maupun yang lain-lain, itu masih di bawah 20%.
Tapi ketika misalnya Nasdem mendeklarasikan ada kepastian terhadap diri Pak Anies sebagai calon presiden.
Walaupun waktu itu koalisi belum terbentuk.
Tapi ada partai yang memberikan kepastian bahwa Pak Anies adalah bisa menjadi capres.
Itu juga berdampak terhadap pemilih.
Terutama pemilih pemilih Pak Anies bahwa mereka tidak ragu lagi bahwa Pak Anies diyakini bisa tampil sebagai calon presiden.
Dan itu juga menggerek elektabilitas Pak Anies.
Jadi dalam soal ini yang kami pelajari.
Dari hasil surveinya SMRC.
Artinya sekali lagi ada fluktuasi dan Nasdem memang mendapatkan efek, iya.
Tapi Pak Anies juga di beberapa daerah.
Dapat keuntungan ya, Kang.
Mendapatkan efek juga dari kepastian dari Partai Nasdem sebagai calon presiden.
Memberikan kepastian yang sudah memberikan kapal gitu kurang lebih ya Kang Saan.
Saya ke Mas Denny sekarang.
Mas Denny, bisa digambarkan sebenarnya bagaimana sih pergerakannya?
Dari tiga nama capres yang selalu bergerak naik turun ini.
Fluktuasinya seperti apa dan ada simulasi terbukanya juga.
Dan ada yang tertutup ya kalau tidak salah ya Mas Denny.
Ya, benar. Terima kasih.
Jadi dalam survei itu kita bertanya dengan berbagai simulasi pertanyaan ya.
Tapi hasilnya itu konsisten.
Ada tiga nama yang mendapat dukungan paling signifikan.
Ada Ganjar, kemudian.

Kemudian di simulasi tiga nama juga demikian.
Nah, yang menarik adalah ada pergerakan suara yang begitu dinamis.
Antara ketiga tokoh ini.
Walau 2 tahun lalu Pak Prabowo masih merajai atau memimpin posisi di teratas.
Kemudian pada survei terakhir kami Maret 2023.
Selisih antara Pak Prabowo dengan Anies itu secara statistik tidak signifikan.
Tetapi yang menarik adalah kita melihat ada kecenderungan stagnasi suara pada Anies dalam 3 atau 5 bulan terakhir.
Nah, yang menarik juga pada saat yang sama kita juga mengukur elektabilitas partai.
Nah, di antara partai-partai pengusung.
Anies Baswedan.
Itu kelihatan yang saat ini dalam survei pada Maret 2023 mendapat dukungan lebih baik adalah Partai Nasdem.
Tetapi saya kira ini perolehan suara Nasdem di survei yang tertinggi.
Yang kita bisa peroleh.
Stagnasi ini apakah sudah juga dinotis oleh Partai Nasdem, Kang Saan?
Ya, tentu kita selalu kaji ya.
Dari semua, karena salah satu alat ukur dari apa yang kita lakukan secara politik.
Misalnya kerja-kerja politik kita baik secara kepartean maupun dalam konteks calon presiden Pak Anies Baswedan.
Safari ke beberapa daerah.
Itu tentu selalu kita kaji, kita ukur ya tentang.
Bulan terakhir kira-kira apa penyebabnya itu, Kang?
Tentang efek elektoralnya.
Nah, di beberapa daerah yang kita lakukan, apa yang dilakukan safari itu mengalami tren positif ya terhadap kenaikan elektoralnya Pak Anies.
Memang kalau kita ambil rata rata secara nasional seperti yang disampaikan oleh Mas Denny ya.
Lewat survei SMRC-nya.
Itu memang ada kesan stagnan ya, stagnan.
Bahkan sempat ada di posisi kedua, mengungguli Prabowo.
Tapi hari ini ada di posisi ketiga, walaupun secara statistik itu kan hampir sama lah karena ada dalam batas margin error.
Tapi kalau kita turunkan, kita zoom lebih dalam lagi ke wilayah-wilayah.
Itu memang beda-beda.
Dan ini kita sadari.
Di beberapa daerah, bahkan sebelum Pak Anies Safari saja misalnya, ketika Nasdem mendeklarasikan, itu ada beberapa pemilih-pemilih Nasdem yang memang lari ya. Gitu. Tapi
Tapi ada juga pemilih pemilih Nasdem yang tetap bertahan bahkan bertambah.
Jadi ketika kita zoom, ada yang memang Pak Anies efeknya elektoralnya tinggi di daerah-daerah tertentu.
Tapi ada yang memang efek elektoralnya Pak Anies rendah.
Misalnya saya contohkan, di Jawa Barat saja, kalau misalnya kita lihat per wilayah di Jawa Barat, kalau ada Pak Anies yang elektabilitasnya dalam posisi ketiga misalnya.
Tapi ada di beberapa wilayah Pak Anies yang elektabilitasnya nomor satu.
Nah, bahkan ada juga yang nomor 2 di bawah Prabowo. Nah,
Jadi hal-hal seperti ini tentu sangat terpengaruh oleh karakteristik dari daerah-daerah itu sendiri.
Jadi ada misalnya akseptabilitas dari daerah-daerah itu terhadap Pak Anies berbeda-beda.
Dan ini kita sadari.
Bagaimana ketika aspek akseptabilitas Pak Anies atau penerimaan Pak Anies daerah berbeda-beda.
Kalau kita tarik secara nasional, itu Pak Anies nanti tetap mendapatkan.
Suara yang signifikan lewat survei, ya ini juga tentu akan terus kita lakukan.
Tapi sekali lagi, catatan dari hasil survei itu menjadi sangat penting buat kami Partai Nasdem dan tentu juga nanti mitra koalisi untuk terus mengkaji, mendalami.
Dan tentu ini nanti akan kita turunkan dalam bentuk strategi.
Bagaimana misalnya Pak Anies di semua daerah yang ada.
Itu merata dalam penerimaan.
Kang Saan, karena Anda sudah menyinggung soal mitra koalisi, saya ke Mas Denny.
Mas Denny, mitra koalisi ini berpengaruh tidak terhadap pergerakan stagnan yang dialami oleh Anies Baswedan?
Karena kalau misalnya kita lihat selama 5 bulan terakhir ini koalisi perubahan ini bergerak, terlihat bergerak sendiri-sendiri.
Apakah menurut Anda ini juga ada pengaruhnya?
Ya, yang pasti betul kata Kang Saan.
Tentu tingkat kepastian bagi Anies itu semakin jelas ketika tiga partai itu sudah kurang lebih mendeklarasikan masing-masing. Begitu.
Tapi memang sejauh ini belum ada deklarasi bersama dari tiga partai tersebut.
Di hal lain yang saya punya catatan yang sangat penting adalah bagaimana menjelaskan naiknya suara Nasdem dibanding survei sebelumnya.
Sementara Anies cenderung stagnan atau bahkan sedikit menurun adalah pada saat yang sama.
Dalam 3 bulan terakhir kami menemukan adanya kenaikan tingkat kepuasan publik terhadap kinerja pemerintah.
Dan itu larinya ke mana? Prabowo atau Ganjar?
Dan itu berkaitan dengan penaikan suara Pak Prabowo atau penaikan suara Ganjar?
Terutama Pak Ganjar, kemudian Pak Anies yang sedikit tertahan begitu.
Kemudian kita juga melakukan analisis bahwa suara Anies Baswedan sekarang ini kan diperebutkan oleh terutama oleh tiga partai pendukungnya ya.
Ada Nasdem, ada PKS, dan Demokrat.
Kalau sebelumnya kami menemukan PKS paling banyak menarik suara Anies Baswedan.
Di survei terakhir kami menemukan hal yang berbeda di mana Nasdem lah partai yang paling banyak menarik suara Anies Baswedan, baru PKS, kemudian Demokrat.
Karena itu kita juga menemukan fakta bahwa ketika suara Nasdem cenderung menguat, pada saat yang sama ada partai pengusung Anies yang lain yaitu.
Demokrat cenderung menurun karena ada tarik menarik masa pemilih Anies.
dan itu wajar karena ada dua partai yang lain yaitu demokrat yang menurut kami hal yang sama dan gini mas denny
karena dua partai ini memiliki platform yang kurang lebih sama sama sama partai nasionalis

Mas Denny, unsur apa yang kira-kira menurut Anda bisa membantu menaikkan lagi elektabilitas?
Apakah faktor pemilihan cawapres juga menentukan di sini bagi Anies Baswedan?
Ya.
Yang pasti pemilih itu paling utama fokusnya kepada calon presiden.
Kalau calon presidennya itu baik, walaupun calon wakil presidennya tidak terlalu populer.
Sebagaimana kita pernah juga alami ketika Pak Jokowi berpasangan dengan Pak Ma'ruf Amin misalnya.
Tetapi Pak Jokowi kemudian bisa memenangkan pertarungan di pemilu 2009.
Karena itu yang lebih penting adalah bagaimana Anies Baswedan sebagai seorang calon presiden.
Memiliki tingkat akseptabilitas yang lebih baik dibanding saat ini.
Saat ini memang kita melihat ada cenderung penurunan tingkat akseptabilitas kepada Anies dari 3 bulan sebelumnya.
Oke, dari 3 bulan sebelumnya.
Kang Saan, apa strategi yang sekarang secepat-cepatnya akan dilakukan Partai Nasdem?
Singkat saja, Kang.
Pertama tadi soal kepastian ya.
Sebelumnya Pak Anies baru dapat kepastian dari satu partai.
Dan sekarang tiga partai kita sudah membuat piagam koalisi perubahan.
Jadi menurut saya itu juga Tahapan kepastian yang didapatkan oleh Pak Anies. kepastian juga ya.
Bahwa Pak Anies sekarang sudah cukup dengan tiga partai untuk bisa nanti secara resmi menjadi calon presiden.
Jadi ketika tahapan pemilunya sudah dimulai.
Jadi sudah tidak ada keraguan terkait dengan soal kepastian partai pengusung.
Dengan tiga partai ini di parlemen sudah melebihi.
Nah, tinggal nanti deklarasi secara bersama.
Dan tentu ini sedang kita rancang.
Deklarasi ketiga partai pengusung Pak Anies.
Nah, yang ketiga tentu kita juga sudah petakan.
Dari data yang didapat oleh SMRC.
Mas Denny sampaikan maupun dari data data lain.
Di mana memang secara kewilayahan.
Itu Pak Anies.
Akseptabilitasnya tinggi di wilayah itu tentu akan kita perkuat terus.
Akseptabilitas atau penerimaannya Pak Anies itu.
Terlalu baik misalnya.
Bahkan cenderung apa.
Tentu itu juga akan menjadi pertimbangan kita.
Nah, hal-hal seperti ini akan terus kita petakan.
Akan terus kita bedah.
Dan di situlah.
Nanti kita akan memposisikan kira-kira.
Dari sisi isu.
Dari sisi kewilayahan.
Pak Anies harus turun ke mana.
Dan kita akan atur irama atau ritme safarinya Pak Anies.
Dan juga dalam konteks isu isu yang nanti akan kita bawa ke ruang publik.
Baik Kang Saan, begitu juga menggabungkan irama dengan partai koalisi berarti ya Kang Saan.
Iya, kita akan gabungkan.
Terima kasih banyak Kang Saan Mustopa malam hari ini sudah bergabung.
Mas Denny Irvani dari Direktur Riset SMRC.
Terima kasih sudah bergabung malam ini.
Terima kasih Mbak Ayu, Mas Denny, makasih ya.